Setelah Rusia menghentikan pasokan gas ke negara-negara Eropa.
Negara-negara benua biru itu harus mencari pemasok gas lainnya.
Salah satu negara di kawasan Eropa bagian tenggara.
Yakni Bulgaria membangun jaringan gas alam sendiri.
Bulgaria bekerja sama dengan negara tetangga Serbia.
Dalam membangun jaringan gas alam ini.
Pipa yang dibuat ini memiliki panjang 170 km.
Pipa ini membentang dari kota Novi Iskar, Bulgaria.
Ke kota Nis yang ada di Serbia.
Rencananya, pipa gas alam akan beroperasi pada akhir 2022.
Bulgaria sebenarnya telah mempertimbangkan pembuatan jaringan gas alam.
Sejak 2012 dengan bentangan pipa sepanjang 62 km.

Gas Rusia antar kedua negara tersebut masih dibantu oleh pipa gas Turkstream.
Nantinya pipa gas alam baru ini akan dibiayai Uni Eropa.
Dan pipa gas akan memberikan akses pasokan ke non Rusia.
Yakni jaringan gas selatan dan terminal gas alam cair.
Yang berada di Yunani dan Turki.
Setelah sambungan pipa gas alam Bulgaria terputus dengan Rusia pada April lalu.
Kini Bulgaria telah berhasil membuka sambungan interkoneksi gas baru dengan Yunani.
Saat ini, Bulgaria telah mengangkut 1 miliar meter kubik gas Azeri per tahunnya.
Bulgaria sendiri telah menandatangani kesepakatan jangka panjang dengan Turki.
Untuk bisa mengimpor LNG atau gas alam cair.